Sejatinya, sosial media dapat membuat masyarakat melakukan kegiatan positif.
Di Depok, komunitas sosial media berhasil menghimpun puluhan relawan.
Untuk gotong royong mempercantik salah satu tempat yang sebelumnya terkesan angker menjadi lebih indah.
Beginilah kesenyapan di salah satu sudut kota Depok.
Tepatnya di Terowongan Dipo, Stasiun Depok Lama.
Lampu yang redup terbilang tidak memadai untuk disebut sebagai penerangan jalan.
Memberikan kesan seram bagi siapa saja yang melewatinya saat tengah malam.
Prihatin atas potensi kriminalitas dan pembuangan sampah liar.
Sejumlah pegiat sosial media lokal menggalang relawan untuk gotong royong.
Merawat terowongan akses cagar alam ini secara swadaya.
Tujuannya kita ingin mengubah mindset masyarakat.
Pertama kan nih lingkungan ini kotor, kumuh dan banyak masyarakat.
Buang sampah sembarangan.
Kita ingin mengubah mindset ini, salah satunya mempercantik area kolong Dipo.
Kolong Diponya untuk diperindah melalui karya seni mural.
Ada karya seni tiga dimensi.
Mural tersebut agar masyarakat menghargai tempat ini dengan tidak membuang sampah sembarangan juga.
Menjadi ini tempat yang indah dan buat masyarakat bisa foto di sini bisa mampir.
Tidak memiliki dana tidak jadi soal.
Mereka membuka donasi terbuka ke masyarakat.
Sampai mendatangkan karakter superheroes agar upaya penggalangan dana menjadi lebih menarik.
Untuk saat ini kita sudah menghabiskan sekitar 15, kurang lebih 15 juta.
Itu murni semua dari donasi teman-teman, komunitas, perorangan.
Kalau untuk pelukisnya yang konsen itu termasuk saya hanya 3 atau 4 orang.
Teman-teman hanya mensupport untuk ya biasa mengeblok, mewarnai aja.
Jadi sekitar.
Untuk melukis terowongan dengan media lukis 1.500 meter persegi tentu tidaklah mudah.
Ramainya jalan di siang hari harus disiasati oleh para relawan dengan bekerja saat tengah malam.
Gotong royong belasan hari kerja pun membuahkan hasil.
Terowongan yang terkenal seram kini bak galeri mural nan cantik.
Dari belasan lukisan yang ada di sini, saya menemukan satu tema yang paling menarik.
Yaitu binatang laut.
Yang menggigit beberapa sampah plastik.
Ini sebenarnya merupakan sindiran bagi oknum-oknum masyarakat yang masih membuang sampah di sini.
Akibatnya underpass ini mampet dan kemudian terendam banjir yang cukup parah.
Gagat Prasasti, Depok.